Diduga karena mengalami depresi, seorang suami di Lumajang tega membacok istri dan anaknya.
Akibatnya sang istri langsung tewas di tempat sementara anaknya berhasil selamat.
Usai menganiaya kedua korban, pelaku kemudian mengakhiri hidup dengan gantung diri.
Tangis keluarga langsung pecah saat melihat tubuh pasangan suami istri Mujiono dan Kholifah.
Warga Dusun Kebonan Desa Yosowilangun Kidul Lumajang, tewas bersimbah darah di ruang tamu rumahnya.
Bahkan tak kuat menahan kesedihan, salah satu keluarga korban pingsan hingga harus digotong anggota keluarga lainnya.
Berdasarkan informasi yang diperoleh dari pihak keluarga, pelaku pembunuhan diduga kuat adalah Mujiono sendiri.
Hal ini dikuatkan oleh penuturan sang anak Koiriyah yang selamat dari pembunuhan tersebut dengan luka di bagian perut dan jari tangannya.
Usai membacok kedua korban, pelaku yang diduga kuat mengalami stres ini langsung bunuh diri dengan cara menusukkan parang ke bagian perutnya sendiri.
Memang suaminya itu lama sakitnya ya kan, memang sakitnya stres.
Terus kemudian tadi malam itu sebelum subuh, suaminya itu membunuh suami istrinya kan.
Terus sekalian anaknya itu ditusuk perutnya, tapi pura-pura meninggal, pura-pura meninggal, jadi tidak sampai dibunuh.
Sementara meski sempat menolak,
Akhirnya pihak keluarga korban mengizinkan dilakukan otopsi pada kedua korban.
Hasilnya, kedua korban memang tewas akibat luka benda tajam diduga kuat dilakukan Mujiono.
Sementara ini masih kami dalami, tetapi menurut keterangan dari saksi yang kami dapatkan di TKP, pelakunya adalah yang laki-laki.
Dan selain dua korban, ada korban lain nggak?
Ada korban ketiga, yaitu anak dari pasangan suami istri.
Setelah proses otopsi selesai, jenazah kedua korban langsung dibawa ke rumah duka.
Untuk kemudian dimakamkan.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.